Perizinan di hadapan nelayan di Indramayu, Cawapres nomor urut
Sandiaga Uno kembali memberikan tanggapannya.
Nah, kini Sandi justru berterima kasih dan menilai kritik keras tersebut merupakan ciri khas dari Menteri Susi Pudjiastuti.
Usai dikritik oleh Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti perihal pernyataannya di hadapan nelayan di Indramayu.
Calon Wakil Presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno angkat bicara.
Sandi berterima kasih karena sudah diperhatikan dan menilai komentar tersebut sesuai karakter Susi Pudjiastuti.
Susi sempat geram mendengar pernyataan calon wakil presiden Sandiaga Uno yang menyebut
Kementerian Kelautan dan Perikanan mempersulit perizinan penangkapan ikan.
Jadi jangan asal ngomong dulu.
Belajar dan baca undang-undang perikanan baru berkomentar.
Saya tidak suka isu sektoral ekonomi perikanan dibawa ke ranah politik.
Dikutip dari detik.com,
Kunjungannya ke Indramayu, Jawa Barat 10 Oktober lalu.
Sandiaga Uno mengaku menerima keluhan dari sejumlah nelayan terkait surat izin penangkapan ikan atau SIPI.
Sandi pun menjadikan permasalahan perizinan tersebut sebagai janji kampanyenya menuju kursi nomor 2 di Republik Indonesia.